Tentu bagaimana kita mencerdaskan kehidupan bangsa mulai dari gizi yang cukup.
Maka kalaulah Rakernas sebelumnya kita bicara stunting, karena politik kesehatan kita inilah yang akan memberikan investasi besar nantinya kepada anak-anak bangsa, generasi masa depan.
Dengan berpihak pada petani dan nelayan, maka kita akan mempercepat Indonesia yang berdikari di bidang pangan.
Dan sudah saatnya sawah.
Sawah menjadi hamparan kesejahteraan dan laut menjadi samudera kemakmuran.
Dan Ibu Ketua Umum, hadirin yang saya hormati, Bapak Presiden, kita bisa melihat Rakernas keempat ini dilengkapi dengan pameran pangan.
Sekaligus menjadi ajang untuk menyampaikan gagasan akan masa depan Indonesia di mana pangan perlu menjadi nafas kehidupan bangsa.
Peningkatan nilai pangan Indonesia sendiri tidak bisa hanya dilakukan dengan memperbaiki satu aspek saja.
Pasti tidak akan cukup.
Dan dari hulu sampai hilir mesti kita yakini bisa kita kelola.
Kita harus melakukan transformasi dan tentu saja akselerasi untuk meningkatkan nilai pangan yang dimiliki oleh tanah air kita.
Kita bisa melihat bagaimana dengan segala semangat Pak Jokowi dan dukungan seluruh kabinet.
Setidaknya kita akan memiliki 61 bendungan yang memberikan sumbangsih yang sangat besar pada kemajuan pangan kita.
Kita bangga pada nilai-nilai itu.
Meskipun demikian kita masih harus memberikan perhatian karena ada PR.
Di mana berbagai persoalan yang terjadi muncul karena sekitar 650 ribu hektar sawah menyusut tiap tahun.
Dan 65% sawah irigasi menjadi tidak subur.
Maka menjadi relate dari bendungan yang disiapkan, teknologi yang dimasukkan untuk memenuhi kebutuhan dasar dari saudara kita petani agar bisa berproduksi lebih baik.
Maka kita harus mempercepat modernisasi dan digitalisasi sistem irigasi.
Supaya darah pangan ini bisa mengalir kepada tanaman-tanaman yang memang dibutuhkan.
Apa-apa yang harus kita lakukan seperti tadi kita mesti menjaga lahan subur kita.
Biarkan sawah kita tetap menjadi sawah.
Biarkan embung tetap menjadi embung yang akan memenuhi kebutuhan air.
Dan biarkan laut itu hidup dan menjadi tempat ikan-ikan berenang, karena itu menjadi sumber pangan kita juga.